Saudara, KPK memeriksa Sekjen DPR Indra Iskandar sebagai saksi dalam kasus dugaan korupsi pengadaan perlengkapan rumah jabatan DPR.
Indra diperiksa selama kurang lebih 2 jam.
Usai diperiksa, Indra Iskandar mengaku sudah menyampaikan fakta yang ia ketahui terkait proses pengadaan barang dan jasa di rumah jabatan DPR.
Dalam kasus proyek pengadaan perlengkapan rumah jabatan DPR tahun 2020, KPK telah menetapkan dua tersangka dalam kasus ini.
Artinya sudah saya sampaikan semua tentang pengetahuan saya, tentang fakta-fakta yang saya ketahui sudah saya sampaikan.
Dan saya berkeyakinan penyidik KPK, KPK akan bekerja secara profesional.